Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Uji materi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilu terkait sistem proporsional terbuka.
Tengah diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Namun sebelum MK mengeluarkan keputusan.
Ketua KPU Hasyim Asyari keburu menyatakan.
Pemilu 2024 mendatang tidak menutup kemungkinan.
Kembali pada sistem proporsional tertutup.
Dengan demikian masyarakat akan mencoblos partai.
Bukan calon anggota legislatifnya.
Sikap partai politik di parlemen pun terbelah.
Mengapa aturan main sistem pemilu?
Mesti diubah di tengah tahapan berlangsung.
Malam ini kita akan membahasnya dengan
Narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan.
Ada Mas Sururudin, kuasa hukum pemohon.
Selamat malam, Mas Sururudin.
Selamat malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir.
Ada politisi PDI Perjuangan.
selamat malam bang andria
Selamat tahun baru semuanya.
Selamat tahun baru.
Ada Wasekjen Partai Nasdem.
Selamat malam Bang Willy.
Jauh-jauh dari Bandung.
Oh, Ketua DPP Partai Nasdem.
Oke, dikoreksi saya, Ketua DPP Partai.
Bang Willy dan pakar hukum tata negara.
Selamat malam, Daveri.
Malam, Mbak Nana.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual.
Ini anak-anak mahasiswanya Uda Ferry.
Kayaknya setia banget begitu lihat.
Langsung semuanya ikutan.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Andalas Padang.
Teman-teman dari Andalas.
Terima kasih sudah bergabung.
Nanti bisa menanyakan kepada para narasumber.
Ataupun berkomentar juga boleh.
Mengkritik juga boleh.
Adalah pemilih terbesar pada pemilu 2000.
Jadi kalau misalnya sistemnya tertutup.
Oke, nanti kalian bisa memberikan pendapat.
Apa kemudian pertimbangan klien klien Anda?
Yang menjadi pemohon ya di Mahkamah Konstitusi.
Untuk mengajukan gugatan uji materi.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Tentang sistem proporsional terbuka.
Pertama, kita konsisten ya.
Ini adalah pemilu adalah perintah dari konstitusi.
Sehingga semua jalannya proses pemilu.
Ada partai politik dan orang yang ikut dalam partai politik.
Juga harus tertib pada bangunan hukum.
Adanya republik kita, yaitu.
konstitusi undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Di bab-bab utama dalam konstitusi.
Dari bab 2, 3, 6, dan 7.
Itu dari MPR, ada presiden, wakil presiden.
Ada pemerintah daerah, ada pemilihan DPR.
Itu semuanya adalah sumbernya dari partai politik.
Partai politiklah yang akhirnya menyaring anggota anggotanya.
Untuk hadir dalam pemilu.
Untuk menduduki jabatan jabatan di pemerintahan dan DPR parlemen.
Untuk bekerja demi masyarakat.
Sehingga semua pasal pasal di dalam undang undang pemilu.
Juga harus sebangun dengan hal tersebut.
Sehingga kita mengajukan uji yang tadi diterangkan.
Pasal 168 ayat 2 mengenai proporsional terbuka.
Itu juga intinya di situ adalah pesertanya partai politik.
Dan turunan turunannya, bukan orang.
karena orang sudah diakomodir di undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Yaitu melalui pemilihan DPD.
Dewan Perwakilan Daerah.
Sehingga kita melihat bahwa.
Undang-undang ini yang kita uji.
Itu bertentangan dengan pasal 1 ayat 1.
Undang-Undang Dasar 45 yaitu bentuk negara kesatuan kita.
Di mana seharusnya pemilih itu menguatkan bentuk negara kesatuan.
Bukan hanya kedaulatan rakyat yang kita lulukan, tapi.
Bangunan negara kita juga harus diperkuat.
Jadi pemilu kembali ke partai politik. Partai politik. Oke.
Itu keinginan dari klien-klien Anda ya sebagai pemohon.
Tapi pertanyaan saya, kenapa baru sekarang?
Diajukan gugatan uji materinya.
Di tengah ibarat pertandingan sepak bola.
Peluitnya sudah ditiup, tahapannya sudah mulai.
Tapi aturan mainnya mau dirubah. Kenapa baru sekarang?
Karena sekaranglah mulai tahapan yang paling penting.
Ada setahun utama, di situ kita bisa berpikir bahwa negara ini.
Para pemimpin kita di DPR dan pemerintah.
Itu seharusnya bersama-sama mengontrol.
Tahun ke belakang, apa hasilnya ini pemilu terbuka?
Karena apa? DPR yang duduk sekarang itu tidak menghasilkan undang-undang.
Yang benar-benar mempedulikan kita sebagai masyarakat biasa.
Mereka yang dipilih secara terbuka.
Beberapa tahun ini hanya berapa undang undang yang dibuat.
Karena mereka juga tidak menjalankan program-program yang menjadi kewajibannya.
Mereka mencari popularitas tapi bukan pekerja membuat undang-undang.
Itu yang harus ditekankan.
Jadi bukan sekarang orang-orang itu sibuk kampanye.
Tapi ini masih ada satu tahun mereka untuk bekerja.
Jadi fokuslah bekerja, jangan fokus untuk kampanye.
Atau membesarkan.
Image pribadi dia.
Sehingga itulah yang jadi tujuan utama.
Dari mana Anda bisa tahu bahwa dengan sistem tertutup?
Kemudian lebih banyak undang-undang yang dihasilkan nanti pada periode berikutnya.
Pemilu 99 sampai 2004, 2004 sampai 2009.
Itu rata rata per tahun ada sekitar 50, 53, 55 undang undang yang dibuat per tahun.
Mungkin bisa lebih awal-awal reformasi.
Tapi dari tahun 2009 sampai sekarang 2014.
Itu rata-rata berapa? 20.
Setengahnya, seperempatnya, belasan.
Jadi ini kan penurunan kadar.
Fungsi dari DPR itu sendiri.
Yang fungsinya legislatif apa?
Fungsinya mencari popularitas.
Mereka bukan bekerja untuk membuat undang-undang.
Kita kan butuh orang yang duduk di PR itu membuat undang-undang.
Bukan mereka tampil di baliho atau sebagainya.
Mencari popularitas untuk dia agar terpilih kembali.
Tapi mereka dipilih kita itu bekerja.
Ingat, pekerjaan mereka itu sebagai legislatif, pengawasan, dan anggaran.
Jadi itulah yang fungsi utama mereka.
Jangan melebihi fungsi dari itu.
Sehingga itu akan mendistorsi fungsi mereka.
Itu bertentangan dengan konstitusi.
Tapi jadi Anda hanya berkaca pada pengalaman.
Pengalaman pemilu 1999 yang menggunakan satu sistem proporsional tertutup.
Sebelumnya, kalau kita lebih jauh.
Sebelumnya adalah Orde Baru.
Anda mau mengambil.
Orde Lama pun itu.
Lama dan juga Orde Baru.
Ya sebelumnya, jadi 955 itu kan tertutup.
Itu perintah dari para pendiri bangsa kita 55.

Bahwa kita itu yang pertama kali setelah Indonesia didirikan apa?
Kita harus ingat karena apa?
Partai politiklah yang menyaring pemimpin-pemimpin kita.
Bukan orang tampil satu persatu.
Negara kita sangat luas.
Jadi jangan terlalu liberal.
Harus ada sistem yang bisa menjaga kesatuan kita.
Itulah pasal 1 ayat 1.
Kita harus bersatu. Bersatu apa? Bukan berpisah.
Ataupun klien Anda ini memiliki legal standing nggak sih?
Kita yakin sangat punya.
Sehingga sidang dilanjutkan.
Kalau misalnya kita lihat komposisinya ya Bang Andre.
Dari pemohon dari.
Sekitar 5 ya pemohonnya ya?
Itu yang pertama adalah.
Kader PDI Perjuangan.
Saya tidak usah sebut namanya.
Jadi salah satu pemohon dari enam pemohon.
Yang mengajukan gugatan uji materi.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Tentang sistem proporsional terbuka ini adalah.
Kader PDI Perjuangan.
Artinya memang PDI Perjuangan berkepentingan.
Supaya sistem pemilu kita berubah di 2024, Bang Andre?
Enggak, pertanyaan ini terlalu menjurus.
Soal yang mengajukan itu kan adalah.
Orang yang mempunyai kepentingan terhadap.
Pelaksanaan daripada undang undang.
Terhadap undang undang dasar.

Itu yang.
Dan di situ juga ada partai lain kalau tidak salah.
Ada Nasdem juga.
Nanti saya mau tanya ke Pak Willy.
Kalau saya tidak mempersoalkan soal itu.
Yang penting ada legal standingnya atau tidak gitu.
Nah, tapi apa yang tadi disampaikan.
Sekarang kita bicara soal demokrasi ya.
Demokrasi itu menghendaki adanya perwakilan.
Perwakilan sistem perwakilan.
Soal merekrutmen politik itu adalah cara.
Dan itu yang ditentukan di.
Termasuk pesan di dalam Undang-Undang Dasar.
Kemudian diturunkan dalam undang-undang gitu.
Bahwa di dalam sistem perwakilan itu.
Bisa jadi perwakilan itu karena terpilih.
Juga bisa jadi karena melalui proses.
Ya, rekrutmen melalui partai politik.
Itulah itu sistem perwakilan gitu.
Nah, apa yang disampaikan oleh.
Rekan Sururudin tadi.
Itu menunjukkan bahwa.
Dan harus menjadi pertanyaan.
pertanyaan kita kembali
Apakah keterpilihan itu menjadi cerminan dari keterwakilan gitu?
Dan itu menunjukkan bahwa tidak selalu bahwa.
Keterpilihan demokrasi, keterpilihan itu.
Menjadi hal yang mewakili.
Di dalam pelaksanaannya.
Nah, itu yang kritik-kritik yang berlangsung termasuk.
Pasti mempunyai poin positif dan poin negatifnya.
Tadi Nana menjelaskan itu ada.
Nah, persoalannya sekarang adalah.
Apa yang sudah kita pilih dalam konstitusi kita.
Di dalam konstitusi kita.
Biar jelas saya bacakan aja.
Undang-undang dasar kita.
Peserta pemilihan umum untuk.
Memilih anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Adalah partai politik.
Sementara pas ayat 4-nya.
Peserta pemilihan umum untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Nah, dari dua pasal ini.
Ini menunjukkan bahwa.
Rejim untuk.
Pemilihan umum Dewan Perwakilan Rakyat.
Itu adalah rejim kolektif.
Peserta pemilihan umum untuk memilih Dewan Perwakilan Daerah.
Itu adalah rejim individual.
Nah, sehingga ini harus menjadi turunan.
Di dalam undang-undang.
Nah, oleh karena itu saya kira.
Apa yang dilakukan oleh teman teman ini adalah.
Untuk mengembalikan pada rel.
Undang-undang dasar itu.
Dan apa gugatan atau.
Adalah supaya MK memperhatikan suatu undang undang itu.
Sesuai dengan undang-undang dasar.
Oke, tapi PDI Perjuangan.
Memang sejak awal Kita bicara soal.
Kepentingan ya. PD Perjuangan berkepentingan.
PDI Perjuangan memang berkepentingan.
Ingin ada perubahan sistem proporsional tertutup.
Karena memang sesuai dengan jalur konstitusi. Gitu.
Supaya kita kembali pada rel.
Pesan ada yang ada di dalam konstitusi kita.
Itu yang paling penting, Nana.
Karena pesan dalam konstitusi kita.
Menginginkan bahwa di dalam sistem pemilu.
Itu ada plus minusnya pasti.
Dan kalau kita bicara soal partai politik.
Partai politik akan bicara soal.
Kepentingan memang menguntungkan.
jadi kita harus mencari
Juga para politisi gitu.
Akan bicara dari aspek bagaimana.
Kepentingan saya terpilih atau tidak gitu.
Tapi kita bicara sini.
Ada bicara soal bagaimana konstitusi.
Dan bagaimana kepentingan nasional.
Itu yang paling penting. PDI Perjuangan.
Memerintahkan kadernya nggak?
Untuk mengajukan gugatan itu?
Atau memang itu inisiatif?
Saya nggak tahu soal itu.
Tapi itu nggak penting gitu.
Yang penting adalah soal legal standingnya.
Karena dulu juga yang.
Kalau tidak salah 2000 berapa?
Itu juga salah.
Sudah pernah ada dua kali gugatan itu.
Dan semuanya ditolak oleh MK.
Yang tahun 2000.
Yang kemudian MK memutuskan.

Itu juga salah satunya adalah Pak.
Kader PDI Perjuangan.
Tapi saya kira dalam hal ini.
Karena mereka akhirnya.
Orang-orang itu berbicara.
Dari aspek sudut pandang masing-masing gitu kan.
Nah, kita bicara bagaimana.
Mengembalikan pada real konstitusi.
Itu yang menurut saya.
itu yang paling penting
Dan PDI Perjuangan konsisten dengan itu gitu.
Sehingga dari sejak.
Itu kita selalu bicara bahwa.
Untuk ya kembali pada real konstitusi.
Daveri mengembalikan ke rel konstitusi.
Padahal ini sistemnya.
Sistem proporsional terbuka.
Ini sudah dipakai sejak 2004.
Empat kali pemilu.
Artinya apakah selama 4 pemilu itu
Berjalan di rel konstitusi yang tepat?
Tentu boleh pendapat berbeda ya.
Tapi faktanya konstitusi.
Tahun reformasi.
Menggunakan sistem proporsional terbuka.
Dan kalau ini dinyatakan.
Tentu hasil kemarin.
Kalau alat ukurnya.
Undang undang yang dibuat.
Tentu saja nanti akan dipilih.
lembaga legislatif ketika masa pandemik.
Karena paling rajin tuh salah satunya.
Nggak mungkin pandemi ini diulang, nggak mau kita.

Alat ukurnya betul betul harus dilihat secara konstitusi.
Di dalam konstitusi itu terang benerang ya.
Ada 6 kata.
Keenam-enamnya tidak bicara soal.
Konsep pemilu legislatif diserahkan kepada.
Dia hanya peserta.
Tetapi kalau kita sandarkan misalnya.

soal kedaulatan rakyat
rakyat yang berhak menentukan
siapa yang bisa menyerah atau tidak
saya tidak bisa menerang nilai ke yang lain
kedahulatan rakyat yang berhak menentukan siapa yang bisa menerang dalam hal ini
Siapa yang mau dipilih.
Dan itu sesuai dengan pasal 22E soal azas azas pemilu.
Jadi mereka yang menentukan siapa yang mewakili dapilnya.
Dan kenapa mereka memilih?
Bukan preferensi ketua partai.
Tertutup itu kan semua ditentukan ketua partai.
Rezimnya oligarki partai politik.
Melanggengkan kekuasaan ketua partai.
Kalau mau meletakkan rakyat sebagai pemilih yang berdaulat.
Juga bisa dilihat di prinsip penyelenggaraan pemilu.
Pasal 3 Undang Undang 7.
Yaitu prinsip keterbukaan.
Kalau tertutup sudah pasti melanggar prinsip penyelenggaraan ini.
Yang kemudian bagi saya juga bisa disesuaikan dengan pasal 28.
Bahwa setiap orang katanya.
Berhak memiliki kesempatan yang sama dalam pemerintahan.
Dalam arti luas termasuk di DPR.
Dengan kemudian melakukan tertutup.
Itu menutup kesempatan setiap orang untuk berpartisipasi yang sama.
Jadi bagi saya.
Tidak bisa diletakkan di konsep kesatuan.
Karena itu model negara ya.
Bukan model pemilihan.
Model kedaulatan yang dibicarakan di pasal 1 ayat 2.
Lebih cocok merepresentasikan apa maksud konstitusi dalam penyelenggaraan pemilu.
Jadi merenggut kedaulatan rakyat Anda mau bilang.
Jadi kalau bicara proporsional tertutup.
Orang bahkan bicara begini.
Kalau demokrasi internalnya baik.
Karena kader yang akan bersama sama menentukan.
Demokrasi internal kita didominasi oleh ketua dan sekjen.
Nah, oleh karena itu ada penyeimbangnya.
Ada penyeimbangnya yaitu.
Bagaimana rakyat menentukan siapa yang duduk di parlemen.
Sebenarnya konsep ini kan sudah diributkan di setiap pemilu.
Debatnya masih sama.
Bagi saya ada ketakutan partai besar.
Untuk bertarung berimbang.
Dengan partai menengah dan baru.
Dalam merebut hati publik.
Karena selama ini kalau kemudian ditentukan oleh ketua partai.
Rakyat bingung tuh.
Yang mana yang dipilih?
Akhirnya partai besar mayoritas yang akhirnya kembali dipilih.
Rakyat bisa menentukan pilihan.
Apa baktinya di dapil.
Dan apa perannya bagi mereka?
Bukan yang menentukan adalah ketua.
Oke, ada ketakutan dari partai besar bersaing dengan partai menengah.
Makanya kemudian berusaha untuk mengubah sistem pemilunya.
Kalau nggak takut, Bang, nggak usah diubah aja.
PDI Perjuangan itu 50 tahun.
Dan kami sudah pernah mengalami semua pemilu.
Dan kami menang.
Bahkan di dalam sistem yang sekarang pun gitu.
Ini bukan persoalan apa.
Tapi kan pernah kalah, Bang.
Ya pernah kalah, pernah menang.
Dan menang kembali gitu.
Dan kemungkinan untuk menang juga besar gitu.
Sehingga masalahnya itu bukan masalah soal takut.
Karena itu tadi.
Kalau kita bicara soal kepentingan kepentingan pasti interpretasinya seperti itu.
Tapi ya tadi yang saya katakan.
Bahwa apa yang tadi Pak Ferry sampaikan itu.
Pesan itu ada di dalam pasal keempat, pasal 4.
Ayat 4 dari pasal 22 itu.
Bahwa peserta pemilu untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Daerah itu perseorangan.
Sementara di ayat ketiga.
Peserta pemilihan umum untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah adalah partai politik.
Jadi peserta itu bukan hanya kemudian mengirimkan daftar calegnya.
Tapi juga dia dipilih.
Tapi partai politik kan bukan orang.
Yang bisa direpresentasikan. Tapi di sini
Kadernya lah. Perintah undang-undang.
Perintah undang-undang dasar ini.
Nggak ada perintah di undang-undang.
Pemilihan umum.
Calonnya bukan peserta.
Tapi dia tidak bicara.
Nanti diatur di dalam undang-undang.
Ya, undang-undang mengatur.
Makanya itu undang-undang. proporsional terbuka.
Bahwa tapi di sini perintah.
Ada dua rejim di situ.
Rejim kolektif di pasal 3.
Dan rejim individual.
Perseorang itu di.
Itu di ayat keempat.
Itu jelas di sini.
Undang-undang dasar.
Undang-undang dasar gitu.
Oke, tapi MK sudah dua kali menafsirkan itu.
Menolak sistem proporsional tertutup.
Ya, tahun 2008 dan 2009 itu 2008.
dua ribu delapan kemudian jadi
Di pelaksanaan 2009 itu kan.
Saya ingat waktu itu.
Ikut dalam pemilu sudah beberapa kali gitu.

Pada waktu itu proporsional tertutup.
Kalau ada anggota.
Atau ada caleg yang memperoleh.
Jumlah suara DPP.
Dia berhak gitu.
Karena dianggap ambigu.
Sesuai dengan tafsir.
Untuk proporsional terbuka.
Dengan suara terbanyak itu.
Dan itu dipakai.
Dan itu yang
dan pd perjuangan
dan pd perjuangan itu
itu pembasangan sistem penghitungan kursi bang
Bilang pembagi pemilu.
Soal hak.
Siapa yang berhak memilih.
Dan apa yang mereka pilih.
Ya itu di.
Sekarang kan yang dipilih kan.
Apel buah-buahan misalnya ya.
Yang perlu yang mereka pilih itu.
Siapa yang bertani di partai itu?
Itu tidak dinyatakan.
Selatan.
Ada di tangan rakyat.
Emang partai politik tidak representasi rakyat?
Begitu rakyat berdaulat.
Itu kan soal metode.
Apakah langsung atau melalui rakyat?
nah partai fungsi partai begini bang
itu fungsi partai itu
Soal cara apakah itu.
Kalau partai yakin kadernya bagus.
Melalui partai.
Dia akan muncul dengan kader.
Partai itu adalah bagian dari.
karena partai kan tidak pd
Partai itu adalah bagian dari rakyat. Kader-kadernya.
Kalau Anda punya keinginan untuk langsung.
Itu adalah interpretasi.
Tapi Bukan.
Melalui putusannya mengatakan.
Representasi itu bisa Konstitusional.
representasi itu bisa melalui partai
representasi itu bisa melalui partai
Untuk menerapkan sistem proporsional.
Itulah demokrasi.
Karena ini kedaulatan rakyat.
Saya harus ambil kendali di sini ya.
Saya mau ke Bang Willy dulu soal legal standing.
Bang Willy, ini selain PDI Perjuangan ada kader Nasdem juga.
Yang mengajukan gugatan.
Jadi dari
Enam pemohon.
Itu salah satunya adalah kader PDI Perjuangan.
Dan salah satunya adalah kader Nasdem.
Atau memang ada yang memainkan?
Kader Nasdem yang expired.
Jadi kadaluarsa.
Kalau kadaluarsa itu.
Kalau kita beli barang.
Ini artinya masih jadi kader atau enggak?
Artinya kalau expired kan sudah tidak layak makan.
Artinya yang bersangkutan.
Sudah.
Tidak memiliki hak.
Mengatasnamakan Partai Nasdem.
Apalagi sesuatu hal yang bertentangan secara fundamental.
Prinsip bagi partai sendiri.
Itu memang pernah menjadi kader Partai Nasdem.
Nasdem membuat sebuah peraturan partai.
Semua anggota partai.
Fungsionaris dan pengurus partai.
Harus melakukan registrasi ulang.
Dan dia tidak registrasi ulang.
Dan dia tidak memiliki.
KTA yang baru.
Saya sudah memverifikasi itu.
Dan membuat rilis kepada publik.
Sudah tidak menjadi anggota Partai Nasdem lagi.
Karena sudah tidak tercatat.
Di dalam nomor induk kepartaian Partai Nasdem.
Tapi kok bisa mengaku sebagai Partai Nasdem?
Sebagai kader Partai Nasdem.
Anda menilai ataupun menginvestigasi.
Apakah ini ada yang memainkan?
Atau memang seperti apa?
Ya, kalau orang ngaku-ngaku boleh aja lah nah.
Tapi saya nggak mau berandai-andai.
Karena berandai-andai ini dekat dengan pintu setan.
Kuasa hukum pemohon.
Ini legal standingnya sudah memenuhi syarat semua.
Harusnya kalau itu mengatasnamakan Partai Nasdem.
Yang bersangkutan sudah tidak anggota Partai Nasdem.
Bukan hanya kader.
Tapi yang bersangkutan sudah tidak anggota Partai Nasdem.
Anggota Partai Nasdem berarti tidak berhak.
Artinya itu sudah gugur dengan sendirinya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah begini, nak.
Pak kuasa hukum.
Kebetulan wakil ketua badan legislasi.
Apa yang Anda sampaikan tadi itu sangat kontradiktif.
Kalau Anda lihat produktivitas 2019-2024 ini.
Ini kan masih tahun berjalan.
1,5 tahun lagi kan.
Sudah 58 undang-undang, Pak.
Jadi hidup ini kalau dalam pepatahnya Bung Ferry ini.
Sekali air besar, sekali tepian berubah.
Jadi kenapa produktivitas 99 2004 itu tinggi?
Karena waktu itu legislasi heavy.
Pak.
Jadi sekarang parlemen itu ada tren barunya.
Kalau belajar dari Bung Andreas itu.
Dari Bundestag itu.
Namanya sekarang oversight heavy, Pak.
Jadi kan tugas dan fungsi parlemen itu tiga.
Tidak hanya legislasi.
Tidak hanya anggaran.
Jadi undang-undang yang sudah dibikin.
Itu memiliki kendala.
Aturan turunannya nggak ada.
Efektivitas pelaksanaannya bagaimana.
Aktor-aktor pelaksananya bagaimana.
Maka kemudian parlemen yang kontemporer.
Parlemen yang kekinian.
Itu fungsinya adalah pengawasan.
Ini kan berbicara tentang yang terbuka ini adalah spiritnya.
Jadi secara historis nah.
Partai ini berulang kali digagalkan sebagai.
Digugat lah, bukan digagalkan.
Yang terakhir itu adalah pemberontakan Perancis 68.
Bagaimana partai buruh Prancis yang berkuasa waktu itu.
Dianggap tidak aspiratif.
Oleh gelombang massa yang besar menggulingkan De Gaulle.
Jadi partai kalau kita berdebat tadi.
Di dalam relasi sosial yang kontemporer.
Pasca runtuhnya tembok Berlin.
Dan runtuhnya Soviet Union.
Itu menjadi fasilitator.
Jadi dia menjadi sebuah instrumen.
Yang sangat terbuka.
Jadi dia tidak terjebak dengan oligarki.
Seperti lagu Iwan Fals.
Di saat kita Orde Baru itu.
Wakil rakyat bukan kumpulan teman-teman dekat.
Jadi kalau ini tertutup, nah.
Inilah spirit saya.
Untuk kemudian memperjuangkan.
Kita akan kembali ke Orde Baru.
Bukan hanya itu.
Eh, anak petani.
Dari Padang Panjang sana bisa jadi anggota dewan.
Anak tukang kayu dari Surakarta sana bisa jadi anggota dewan.
Jadi prinsip keterbukaan itu adalah spirit demokrasi.
Itulah representasi rakyat dan kedaulatan secara langsung.
Nah, ketika harusnya.
Kalau kita berbicara naskah akademiknya dari awal.
Itu adalah spiritnya bahkan lebih progresif.
Waktu itu ada tawaran tentang distrik.
Kita nanti masuk ke situ soal listrik.
Bagaimana kita tidak memundurkan demokrasi.
Cukup sudahlah di zaman dahulu kita beli kucing dalam karung.
Jangan kucing hitam, kucing putih ini.
Atau kucing belang.
Kita harus kemudian memajukan kemudian.
Prinsip prinsip keterwakilan representasi ini.
Dengan berbasiskan antroposentris.
Ini orang kadang-kadang.
Nggak ada baktinya pada dapil.
Nggak ada perbuatannya.
Tapi karena itu perintah partai.
Nah, prinsip inilah demokrasi ini.
Berjalan untuk kemudian proses kualitatifnya terus.
Kemudian kita majukan.
Bukan kita mundurkan.
Oke, tahan dulu Bang Willy.
Saya ingin tanya tadi soal legal standing.
Sudah dibantah oleh Bang Willy.
Bahwa itu bukan kader Partai Nasdem lagi.
Jadi apakah tetap memenuhi legal standing?
Pemohon yang mengajukan gugatan.
Jadi dia sebagai kader Nasdem.
Kita tidak tahu sejauh apa dia peranan dia di Partai Nasdem yang jelas.
Menyerahkan ada kartu anggota.
Dan pernah mencalonkan diri sebagai anggota DPRD dari Partai Nasdem.
Mengenai kebijakan Partai Nasdem itu internal beliau.
Dengan ada jawaban ini.
Sudah dibantah bahwa yang bersangkutan bukan kader Partai Nasdem.
Apakah ini akan mengganggu?
Ataupun mempengaruhi legal standing dari klien Anda?
Karena kita mengajukan ini sebagai permohon di Mahkamah Konstitusi.
Adalah sebagai perseorangan.
Jadi kita juga sampaikan ke Pak Willy.
Dia sebagai persorangan.
Berarti kalau sebagai perseorangan.
Tidak berhak menggunakan atas nama partai.
Ini kemudian merusak Partai Nasdem.
Jadi Anda.
Juga harus standing ini adalah bahwa dia punya dasar.
Kenapa dia bisa menguji ini?
Karena dia punya pengalaman secara personal.
Merasa dirugikan sebagai anggota partai.
Merugikan dia, biaya yang mahal.
Sosialisasi yang terlalu mahal.
Setelah itu dia tidak bisa berperan lebih besar dari partai.
Karena partai ujung-ujungnya adalah biaya.
Ini tidak bisa serta merta ada kerugian secara material dari si pemohon.
Ini asumsi yang sangat gebrau ya.
Benar-benar sangat sesat.
Bahwasanya dengan tertutup.
Itu kemudian akan meminimalisir politik uang.
Kalau toh politik uang ini.
Ini kan cuma konversi.
Dari proses pemilu sebelumnya yang menjanjikan.
Gue bangun masjid ya.
Gue bangun jembatan ya.
Gue bangun rumah ibadah ya.
Nah, proses ini kemudian.
Karena uang lebih liquid.
Kemudian dia bergeser ke uang.
Tapi dengan tertutup pun.
Belanjanya akan dilakukan oleh nomor urut 1 atau 2.
Jadi tetap aja.
Ini tipuan saja.
Kalau ini enggak.
Gua aja yang traktir lu.
Lu kan cuma sweetness saja gitu.
Jadi inilah kemudian sweetness sweetness itu terjadi di mana-mana.
Nah, ketika dia terbuka.
Inilah kemudian bagaimana spirit Renaissance itu antroposentris.
Maka kemudian kita harus berbicara tentang sejarah kepartaian.
Partai ini bukan mesin yang mati begitu saja.
Dia sebuah organisme yang berdialektika beradaptasi dengan lingkungan.
Oke, nanti kita akan bahas lebih dalam lagi.
Tujuannya apa dan kenapa PDI Perjuangan ngotot sekali?
Dan kenapa Nasdem juga tetap ingin terbuka.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.